Emangnya kelihatan banget ya gue suka sama dia?
Ya kelihatan lah. Lu kayak nggak tahu gua.
Lex, lo itu temen gue dari kecil. Kita gedenya bareng.
Kalau ada hal yang ganggu pikiran lo, gue pasti tahu.
Jadi kalau emang lu beneran suka sama dia, udah ngomong aja sama dia.
Ngapain sih ribet banget?
Hari ini kamu bantuin Papa. Jangan sampai gagal.
Teman-teman nonton sulap dari
Om Badut keren dan lucu loh. Ayo teman.
Ayo teman-teman, ditonton ya. Lucu dan seru tahu, keren. Ayo ditonton, ditonton.
Kiko, ayah mau ambil barang dulu di dalam warungnya Pak Darmo. Kamu tunggu di sini aja.
Jangan ke mana-mana ya. Iya, ya. Ayo teman-teman, badut sulap, ayo Pak. Ayo badut sulap nih, ayo. Ada baru tuh.
Ya tah. Teman-teman, nonton badut sulap. Ayo teman-teman. Wah, Sulap ayo.
Kita bantuin Om Badut cari bolanya yuk. Yuk. Iya toh. Yuk.
Mana ya bolanya? Nah, itu dia bolanya tuh. Oh iya tuh bolanya. Sekarang kita balikin.
Ke Om Badut ya? Nggak usah, sebentar lagi juga Om Badutnya ke sini, Kak. Oh.
Lihat anak kecil kira-kira umur 7 tahun.
Cuma sedengkul, Mas.
Nggak tahu, Pak.
Nggak tahu ya, Pak?
Ini gue suka beneran sih nih sama Alif.
Ya Alifnya gak suka pasti sama gue.
Terus gimana caranya bikin dia suka sama gue?
Gue aja tuh gak tahu.
Gimana caranya menarik perhatiannya dia.
Ulang tahun dia kapan?
Gue gak tahu.
Apa yang dia suka.
Gue gak tahu.
Hahaha, sudah tidak salah lagi.
Pasti Nak Alexa sedang jatuh cinta.
Terlihat dari wajahnya.
Siapa ya lelaki yang beruntung itu?
Tante Baby tuh yang bener aja.
Gue tuh sama Taki temenan dari kecil.
Gak mungkin gue suka sama dia.
Oh, kalau begitu Alif.
Nah, Alexa mau gak Tante Baby kasih tips?
Tante Baby punya tips banyak sekali.
Nah, Alexa harus berusaha mendekatkan Tante Baby dengan bapak kamu.
Terus kalau kalian deket,
Lo jadi ibu tiri gue.
Ih, susah banget sih deketin Bang Rakam.
Kapan gue jadi nyonya di kampung golai kalau begini caranya?
Duh, capek banget ya.
Ini fotonya, Bang.
Tapi abang tinggal di daerah sekitar sini kan?
Saya kerja di sini.
Berarti abang sering keliling daerah sini kan?
Nomor handphone saya ada di balik.
Oh iya, kenalin, Bang.
Sebelumnya makasih banyak, Bang.
kasian dulu ya
ngapain sih bang
Ngapain sih orang gue lagi main catur juga.
Aku mau tanya.
Jangan curang lo.
Gue mau nanya.
Arif ulang tahunnya kapan sih?
Terus dia sukanya makan apa, hobinya apa.
Oh, dia koleksi sesuatu gitu nggak di kamarnya?
Lu gangguin gue main catur cuma buat nanya Alif ulang tahunnya kapan, kesukaannya apa.
Berisik banget sih, ketahuan gue malu tau gak?
Tahu gue bukan bapaknya. Ngapain sih lu nanya-nanya kayak gitu ke gue? Eh, lo temennya bukan sih? Kan tinggal serumah, masa
Ya walaupun gue tinggal serumah sama dia, bukan berarti gue ngobrolin sama dia tuh.
Warna kesukaan lo apa? Barang koleksi lo apa? Lo tuh ulang tahunnya tanggal berapa?
Bantu banget sih. Ntar tau di mana gue.
Emang kenapa sih lu nanya-nanya kayak gitu?
lu lu suka beneran ya sama alip ya
Enggak ada apa-apa, baik-baik aja. Emangnya kelihatan banget ya gue suka sama dia?
Ya kelihatan lah. Lu kayak nggak tahu gua.
Lex, lo itu teman gue dari

Kita gedenya bareng. Kalau ada hal yang ganggu pikiran lo, gue pasti tahu.
Jadi kalau emang lu beneran suka sama dia, udah ngomong aja sama dia. Ngapain sih ribet banget.
Berarti Alif tahu juga dong kalau gue suka sama dia.
Sumpah bau banget tangan lu.
Anak kecil lagi ya, Pa?
Emang kalau nyari duit harus dengan nyulik anak kecil ya, Pak?
Terus dijual, dapat uang yang banyak.